Baik, seharusnya panas pertarungan eskalasi kebencian dan tudingan penuh dengki berakhir sejak pemilu berlangsung.
Namun usai penetapan hasil pemilu justru gelombang kebencian mencapai puncaknya.
Yang sampai berakibat jatuhnya korban jiwa.
Apakah ini waktu yang tepat sebenarnya untuk kita bersatu kembali?
Atau justru memang demokrasi yang sehat membutuhkan pertarungan yang panjang dan tak berkesudahan?
Apalagi jika isunya katanya untuk menegakkan keadilan.
Kita akan merefleksikan malam hari ini bersama dua orang senior saya.
Budayawan, cendekiawan Muslim, ada Pak Haidar Bagir dan juga Kang Muhammad Sobari.
Terima kasih. Selamat malam Bapak-bapak sudah datang.
Saya mau ke Habib Haidar dulu nih. Kalau kita bicara mengenai konstelasi terkini.
Dari perspektif seorang budayawan.
Dan juga cendikia ini harusnya kan gini, Bib.
Kalau kita bicara kontestasi pemilu itu kan puncak pertarungan ada di tanggal 17.
Setelah itu harusnya akan turun, semua damai, menerima kekalahan, kurang.
Yang tadinya gontok-gontok, rangkul-rangkulan lagi.
Tapi justru sampai ada korban jiwa itu setelah pemilu dan penetapan siapa yang menang pemilu itu berlangsung.
Kalau saya minta Anda sebagai dokter menganamnesa penyakit gitu.
Ini apa penyakit apa yang salah buat?
Dari kita semua ini, Bib?
Iya ya, jadi kalau menurut saya gini, ini sebetulnya satu gejala.
Ini bagian dari satu gejala yang menjadi semacam pandemi di seluruh dunia.
Itu yang disebut sebagai merebaknya politik identitas, merebaknya populisme.
Sebetulnya di luar Indonesia juga kalau kita lihat dari di Amerika Serikat yang melahirkan Trump.
Kemudian di Filipina, di India yang melahirkan Modi.
Di beberapa negara Eropa misalnya partai partai atau tokoh tokoh yang anti asing ya.
Kemudian termasuk Brexit di Australia.
Bahkan Modi baru menang ya, Bib ya di India.
Itu jelas-jelas tokoh yang dilahirkan oleh semangat zaman, saya sebut Zeitgeist.
Semangat zaman merebaknya politik identitas dan populisme.
Di Indonesia juga begitu.
Di Indonesia menurut saya menjadi lebih parah karena melibatkan agama.
Nah, repotnya agama yang menurut kami seharusnya justru menjadi penyejuk.
Yang justru menjadi kekuatan yang mendorong ke arah upaya upaya penyelesaian konflik secara damai.
Justru menjadi bahan bakar.
Agama ini yang saya maksud bukan agama sebagaimana adanya, tapi keberagamaan.
Kita percaya bahwa agama itu mengajarkan kasih sayang, mengajarkan.
jadi ketika saya menyebut agama
Jadi ketika saya menyebut
Agama yang saya maksud adalah keberagamaan.
Cara orang beragama berarti.
Ketika ramuan ini ya, ramuan politik identitas, populisme.
Ketemu sama cara pemahaman keagamaan yang melibatkan emosi, kadang fanatisme, kekelompokan.
Nah, ini menjadi ramuan yang mematikan.
Apa hubungannya dengan konflik politik yang sampai sekarang kita rasakan, bahkan kemarin sampai eskalasinya di puncaknya.
Sampai ada korban seperti itu.
Di mana agama masuk dalam pusaran ini?
Jadi politik identitas itu kan mengentalkan identitas.
Kalau identitas masing-masing kelompok makin mengental.
Maka potensi konflik otomatis menjadi makin besar.
Populisme itu adalah satu kecenderungan untuk menyenangkan atau menjadi populer.
Diterima oleh massa.
Dan massa ini kalau sudah berkumpul.
Identitasnya makin kuat.
Maka muncullah gejala yang disebut sebagai amuk massa itu.
Amok yang ke dalam bahasa Inggris kemudian diambil istilahnya menjadi amok.
Run amok itu kacau, menjadi riot, menjadi kerusuhan.
Nah, agama yang sebaliknya dari dipahami sebagai sumber kedamaian, cinta kasih.
Kemudian dipahami sebagai bagian dari identitas ya.
Ini kemudian seperti dua cairan yang saling bercampur gitu ya.
Cairan kimia yang cocok bercampur dan menjadikan pengentalan identitas, fanatisme.
Kalau sudah pengentalan identitas itu kan yang benar saya, kelompok yang lain salah.
Ini menyebabkan akhirnya tidak terkontrol.
Masuk ke dalam politik menghasilkan hal hal seperti yang kita lihat itu.
Kang Sobari melihat hal yang sama bahwa sebenarnya di balik konflik politik yang kita pahami saat ini.
Ada unsur yang lebih prinsipil tadi seperti Pak Haidar katakan.
Karena Anda tadi minta beliau menjadi dokter.
Saya ingin menambahkan satu unsur yang merupakan term miliknya kaum dokter.
Apa itu?
Patologi politik dibangun oleh tadi seluruh kompleksitas cara keberagamaan.
Dan cara membawa sikap keagamaan itu ke dalam politik.
Dan yang paling kental meneguhkan identitas.
Saya kira di seluruh dunia mereka yang memerlukan identitas itu orang-orang Islam baru.
Dan layaknya belum terlampau kuat untuk bisa disebut sebagai pemimpin umat.
Belum terlampau paham tentang agama.
Sebagaimana mestinya di kalangan kaum Nahdliyin barangkali terutama.
Atau kelompok-kelompok keagamaan di masyarakat kita yang cenderung lebih memilih diam.
Karena mereka seperti menarik diri dari dunia, dari kehidupan sehari hari ini.
Dan heran sekaligus kecewa, sekaligus relatif agak frustrasi melihat.
Mengapa agama ditampilkan dengan wajah seperti ini?
Yang jumlahnya lebih banyak yang mana, Kang Sob?
Mayoritas yang diam. Mayoritas. Mayoritas.
Tapi intinya Anda setuju bahwa ada faktor keagamaan dalam ujung eskalasi puncak konflik politik ini sebenarnya?
Itu kan tidak membutuhkan ahli.
Tidak membutuhkan ahli.
Mata biasa saja sudah nampak bahwa. Mata biasa pun sudah.
Kita lanjutkan dari perspektif mata biasanya Kang Sobari.
Tapi kita harus break dulu.
kami akan segera kembali ke usaha jenayah
kami akan segera kembali ke usaha jenayah
sebelum nanti kita akan bicara problem problem demokrasi dan kebebasan lainnya kang sob
Sebelum nanti kita akan bicara problem-problem demokrasi dan kebebasan lainnya, Kang Sob.

Mungkin banyak publik yang bingung gitu.
Di mana agama, keberagamaan tadi kalau kata.

Di dalam pusaran konflik politik yang.
Konflik politik antara dua calon ini kan.
Ini persoalan negara, persoalan syahwat politik.
Nggak ada urusannya sama keberagamaan harusnya.
Kenapa ikut-ikut ada dalam pusaran ini, Kang Sob?
Ini kombinasi dari kekuatan.
Yang disebut elit keagamaan, yang bagi saya menjadi pertanyaan apakah betul elit.
Yang kedua, bertemu dengan elit politik yang saya yakin bukan elit.
Kedua-duanya itu puber, remaja, belum selesai dengan definisi diri.
Belum cukup mengendap siapa kita, bagaimanakah kita memanggul misi keagamaan dan ajaran-ajaran suci agama.
Belum faham itu secara mendasar, langsung di layar politik nasional dan bersorak-sorak.
Dan punya banyak pengikut. Diikuti orang.
Punya sedikit pengikut. Saya kira tidak terlalu banyak.
Sedikit pengikut tapi keras teriakannya.
Yang penting juga tuh. Sedikit tapi keras.
Tetapi cilakannya media terlalu menyorot, terlalu memberi peran, terlalu bertanya.
Andai kata media itu adem adem saja, persoalannya akan agak lain.
Tapi masalahnya mereka ini tokoh-tokoh publik yang dari segi jurnalistik value.
Kita memang agak susah untuk tidak mengenyampingkan gitu orang orang seperti ini.
Itu jurnalisme macam itu saya kira perlu ditinjau ulang menurut saya.
Kan tidak harus memberitakan semua.
Tidak harus semua.
Bagaimana kalau jurnalisme itu memilih memberitakan hanya yang betul betul memberi pencerahan kepada publik.
Abaikan mereka yang merusak.
Abaikan merusak itu artinya orang yang tidak tahu agama tapi sok mengerti agama.
Dan kalau berdoa itu Tuhan itu kayak miliknya sendiri.
Ya Allah, sampai jejeritan kayak gitu ya.
Biasa aja lah kayak orang-orang kiai-kiai beneran itu.
Itu mereka itu.
Kiai kiai beneran deh Kang Sob.
Yang berteriak itu lebih jiwanya daripada mulutnya.
Ketika agama diteriakkan hanya oleh spirit mulut itu, oleh spirit nafsu.
Kekuasaan politik dan nothing to do dengan agama.
Kalau kita melihat apa yang terjadi seminggu terakhir, Pak Haidar juga Kang Sobari.
Ini eskalasinya sampai ada korban misalnya.
Kalau kita lihat ada beberapa.
Orang meninggal dunia tidak hanya di Jakarta.
Kekerasan terjadi telanjang mata di depan kita.
Ini persoalannya apakah betul betul memang mencari keadilan, mencari.
Tadi apa namanya ingin mengungkapkan aspirasi atau beyond sebenarnya?
Ada penumpang gelap atau ada hal lain yang Anda cium gitu, Pak Haidar?
Saya kira kedua duanya ada menurut saya ya.
Jadi ada penumpang gelap atas gejala yang memang.
Siap ditumpangi dan mereka orang-orang yang terlibat di situ merasa bahwa mereka sebenarnya sedang mencari keadilan.
Jadi, nah persoalannya kan begini.
Saya mau sedikit menyoroti soal keterlibatan cara keberagamaan kita. Ya.
Problemnya juga sebagian besar orang sekarang ini itu menganggap agama itu urusan hukum dan politik saja.
Pemahaman mereka tentang agama itu.
Saya sering mengatakan misalnya.
Kalau dulu kita belajar di sekolah tentang sejarah Nabi.
Itu anak-anak itu diajari Nabi itu di Mekah ditindas.
Hijrah ke Madinah.
Setelah memiliki kekuatan.
Abad pertama Hijriah istirahat.
Abad kedua perang.
Abad ketiga perang.
Abad keempat perang.
Sampai meninggalnya Nabi, ya.
Itu Nabi seolah-olah perang terus.
Anak-anak kita kalau ditanya, Nabi itu selain perang kerjanya apa?
Padahal dalam penelitian itu Nabi itu menjadi nabi kalau dihitung itu kira-kira kan 23 tahun.
Dalam penelitian, Nabi itu kan umat Islam pada waktu itu diagresi.
Itu kalau dihitung, keseluruhan perangnya Nabi itu cuma 800 hari.
Bahkan ada yang mengatakan perang benernya itu 80 hari.
Orang nggak tahu anak-anak kita.
Lalu apa hubungannya dengan konteks politik kita?
Ya, kita memahami kalau orang mau jadi muslim yang imannya kuat, itu mesti perang.
Mesti ngafir-ngafirkan orang.
Nah, itu yang kebawa dan nyampur sama tadi pengentalan identitas.
Saya orang beriman.
Dan untuk menunjukkan bahwa identitas saya itu muslim dan beriman.
Saya mesti siap jihad.
Jihad dalam makna sempit itu.
Saya mesti siap mengafirkan orang.
Saya mesti siap konflik.
Itu yang menjadi bahan bakar terhadap sikap sikap seperti ini.
Bahkan perbedaan politik pun bisa memakai bahan baku itu untuk bisa membakar itu ya.
Kalau kita lihat kan sekarang begitu dari ketika pemilihan gubernur waktu itu ya.
Dan waktu itu tampak betul bahwa politik identitas ini berhasil.
Mau dibawa lagi pada pemilu presiden sekarang.
Tapi nggak bisa se efektif itu karena Jokowi juga Muslim.
Wakilnya juga Kiai Ma'ruf Amin.
Tapi ada tendensi untuk mencoba untuk membawa.
Besar sekali dan itu yang kemudian ditumpangi tadi.
Oke, Kang Sob dan juga Pak Haidar, ada problem lagi.
Banyak karena seminggu terakhir ini banyak sekali simpang siur.
Mungkin gas air mata masih ada di kabut.
Masih ada di tengah tengah kita.
Jadi visibilitas kita masih belum dalam melihat sebuah kasus itu belum bisa terlalu clear gitu misalnya ya.
Ada beberapa hal problem demokrasi yang banyak disoroti ketika negara katanya mulai agak reaktif terhadap kelompok-kelompok oposisi.
Termasuk dalam menjaga demokrasi dan kebebasan kita.
Dalam beberapa waktu belakangan, pihak aparat kepolisian cukup aktif.
Dan dalam memproses hukum pihak-pihak yang ditengarai membuat situasi sosial politik jadi panas.
Mereka yang kebanyakan ada di pihak oposisi yang kita lihat dalam pemberitaan menjadi tersangka untuk kasus-kasus seperti dugaan makar.
Serta penyebaran hoax.
Benarkah demokrasi dan kebebasan kita menjadi terancam atau justru inilah cara yang baik untuk menjaga demokrasi kita?
Saya dengar tadi, insya Allah setelah jam 7 atau jam 8 akan diumumkan resmi.
Apakah betul ada kecurangan yang serius?
Maka analisis yang sudah dilakukan oleh pemimpin kita juga, Bapak Profesor Dr. Amien Rais.
Kekuatan people power itu.
Kalau people power itu terjadi, kita tidak perlu lagi mengikuti konteks-konteks tahapan-tahapan.
Karena ini udah kedaulatan rakyat.
Bahkan ini mungkin cara dari Allah untuk mempercepat Prabowo dilantik.
Tidak harus nunggu 20 Oktober.
Narasi itulah yang akhirnya mengantarkan Eggi Sudjana.
Salah satu anggota Badan Pemenangan Prabowo Sandiaga ke status hukumnya yang baru, yakni tersangka dugaan makar.
Belakangan, kepolisian memang bergerak cepat untuk menangkap orang-orang yang ditengarai melanggar hukum.
Tidak hanya Eggi, ada beberapa nama lain yang juga ditangkap atau dijadikan tersangka.
Sebut saja politikus Gerindra Permadi, Lius Sungkharisma, dan Mustafa Nahrawardaya.
Terakhir, Kiflan Zen yang harus berurusan dengan aparat hukum.
Kebanyakan mereka menjadi tersangka karena dugaan makar, ujaran kebencian, serta membuat hoax.
Namun reaksi aparat keamanan yang cepat tanggap menindak para pelaku ini dianggap sebagian kalangan mencederai kebebasan.
Apalagi kebanyakan dari yang terkena proses hukum adalah pihak oposisi.
Tanda-tanda kemunduran yang tadi dinilai oleh para sarjana misalnya itu dengan mengidentifikasi beberapa penggunaan instrumen hukum untuk mengendalikan oposisi.
dari tahun ke tahun misalnya ada beberapa yang menggunakan instrumen hukum untuk mengendalikan oposisi

pertama pencemaran nama baik biasanya kepada presiden atau kepada pejabat pemerintah
Yang kedua adalah penghinaan. Dan yang ketiga adalah makar atau usaha untuk menggulingkan pemerintahan.
Ini agak mirip-mirip Yang tadi yang
Nah, kriminalisasi semacam ini itu angkanya cukup banyak.
Bahkan Amnesty sampai bulan lalu itu mencatat sekitar 230-an orang.
Memang ada yang abu abu gitu.
Antara sekedar ekspresi politik yang kritis yang sebenarnya nggak perlu juga kita tanggapi gitu.
Tapi ada juga yang memang berbau kebencian agama, ras, etnis, dan asal usul kebangsaan.
Nah, yang sangat dikhawatirkan oleh para sarjana, oleh Edward Aspinall, Anda khawatir nggak?
Saya sangat khawatir dan.
Pemerintah sendiri menolak anggapan pihaknya terlalu reaktif dan membungkam kebebasan.
Bahwa dalam 10 tahun terakhir ini atau 5 tahun terakhir ini.
Gelombang narasi narasi kebencian melalui media sosial itu kan tumbuh dengan sangat luas.
Seperti musim semi.
Kita menghadapi satu musim semi.
Pernyataan kebencian, pernyataan penghinaan, dan incited untuk melakukan kekerasan.
Itu berkembang sedemikian rupa sejalan dengan kompetisi politik itu.
Nah, dalam hal ini aparat penegak hukum tentu tidak bisa berdiam diri menghadapi ini.
Karena dia juga harus memproteksi masyarakat.
Jadi kebebasan itu mengandaikan pertanggungjawaban.
Anda bebas mengatakan apa pun, tapi Anda harus juga siap diminta pertanggungjawaban terhadap apa yang Anda katakan.
Di tengah situasi yang panas sebagai efek dari kompetisi politik,
Dan terus terjadinya jual beli politik kebencian.
Baik di level elit ataupun masyarakat.
Persoalan demokrasi dan kebebasan kita memang tengah disorot.
Sebagian malah menganggap demokrasi kita ada di persimpangan.
Oke, Kang Sobari agak geleng-geleng tadi untuk bagaimana kita merespon ini. Jadi.
Masyarakat itu perlu tahu mana yang sebenarnya ada di rules.
Kebencian dan mana yang kemudian kita bicara mengenai kebebasan.
Dan demokrasi, dan bagaimana melihat kepolisian merespon kombinasi yang agak kabur ini?
Kita akan jawab itu usai jeda. Kami akan segera kembali.
Mau ke Kang Sobari, itu fenomena terakhir ketika persoalan demokrasi dan kebebasan jadi sorotan publik.
Terutama juga kelompok masyarakat sipil.
Bagaimana Anda melihat kaburnya situasi yang membuat publik bingung ini?
Antara kebencian, ujaran kebencian, dugaan makar, kebebasan dengan reaksi negara.
Ada begitu banyak mereka berteriak tentang kritik, seolah olah pemerintah itu anti kritik.
Itu harus dibedakan dulu.
Kritik sebagai kritik dan ejekan dan hinaan itu dua hal yang berbeda.
Mereka itu menghina, bahkan ada yang pernah mengatakan Presiden Jokowi layak dihina.
Oh, itu kan keterlaluan.
Itu bukan kritik.
Kalau omongan omongan seperti itu diperpanjang diperpanjang.
Itu penghinaan yang lebih jelas dan penghinaan itu bisa langsung membelok ke dunia hukum.
Itu ketindakan kriminal.
Ketika tindakan kriminal yang terjadi, jangan salahkanlah Usman Hamid ngomong.
Hukum itu mekanisme terbaik dalam demokrasi.
Tidak ada mekanisme lainnya kecuali hukum.
Kalau politik lawan politik, itu bukan porsinya pemerintah yang demokratis.
Seperti Pak Jokowi.
Politik hanya dilawan dengan hukum. Kalau orang telah melanggar dan mengoyak ngoyak aturan hukum.
Tapi selama mereka berbicara politik dengan trik trik politik.
Dan atas nama demokrasi isinya hanya kritik.
Pak Jokowi membiarkan dan kita cukup bangga melihat presiden membiarkan itu semua.
Kalau melihat orang orang tadi yang sudah berurusan dengan hukum.

Ada Permadi, ada orang-orang tadi. Bagaimana Anda lihat?
Ini yang.
Yang pokok itu begini, mereka itu lupa bahwa politik itu juga ada aturannya.
Ketika urusan politik selesai, berhentilah.
Jangan menabrak wilayah politik itu untuk meloncati ke wilayah hukum dan kriminalisasi.
Anda lihat sudah tabrak-tabrakan luar biasa.
Sampai orang ngirim senjata, saya menyiapkan bedil, menyiapkan dan meneriakkan kalau ada korban banyak itu tidak menjadi masalah.
Itu sudah bukan urusan demokrasi.
Demokrasi itu pemerintah yang diam dan bertindak atas nama hukum.
Jangan diledek-ledek, hukum kok seolah olah dipakai sebagai mekanisme.
Hukum adalah mekanisme yang memungkinkan perintah bisa bertindak elegan.
Jadi bukan pemerintah memakai instrumen hukum untuk mendiamkan atau membuat bungkam kebebasan berpendapat tadi.
Habib melihatnya bagaimana?
Jadi gini, kesan itu bisa muncul karena menurut saya.
Pemerintah menurut saya ya sudah agak terlambat.
Jadi sebetulnya persoalan hate speech dan lain sebagainya ini sudah bertahun-tahun yang lalu merebak di kalangan masyarakat.
Mestinya sudah sejak dulu hal hal seperti ini itu di law enforcement ditegakkan dan ini diperlakukan sebagai pelanggaran hukum.
Sayangnya, dan saya nggak bicara apakah itu pendukung 01 atau pendukung 02, semua sama.
Sama di depan hukum ya. Seharusnya ini diperlakukan sebagai satu mekanisme yang alami di dalam satu demokrasi.
Saya bersama Pak Sobari pernah ketemu Pak Jokowi juga, kira-kira mungkin setahun yang lalu.
Dan saya sampaikan kepada Pak Jokowi, Pak, menurut saya pemerintah terlambat.
Justru terlambat pemerintah.
Menurut saya terlambat, akibatnya sekarang bertindak sebetulnya berusaha menegakkan hukum.
Tapi karena sudah numpuk begitu banyak.
Akhirnya terjadi banyak penangkapan.
Dan lain sebagainya, kesannya seperti seolah olah itu represi.
Tapi kalau saja sejak awal setiap pelanggaran hukum siapa pun yang melakukan itu terus hukum ditegakkan.
Maka sebenarnya tidak akan muncul kesan seperti ini.
Tapi instrumennya tetap hukum?
Instrumen penangkapan, instrumen.
Yang lain saya kira.
Ya, nggak ada lain, ini negara demokrasi, negara hukum, ya memang harus pakai hukum.
Tapi bagaimana kita menyadarkan masyarakat supaya kita bisa tahu ini.
Di mana kebebasan ada, di mana demokrasi ada.
Katanya demokrasi kita di persimpangan.
Dan ini sudah mulai putar balik ke belakang gara-gara.
Ada yang bertanya Pak Jokowi dan Pak JK.
Apakah Anda masih memimpin dalam perspektif demokratis?
Ada yang bertanya begitu tapi nggak usah dijawab.
Dan tidak semua pertanyaan harus dijawab.
Pertanyaan politik politik yang membuat bingung masyarakat itu tidak seluruhnya harus dijawab.
Tetapi ada suatu mekanisme barangkali masuk ke dalam apa yang namanya.
Yang barusan Anda katakan itu kebijakan budaya.
Instrumen budaya yang lebih luas itu menjadi cara hidup.
Nah, itu dibutuhkan di dalam pemerintahan, tetapi dalam masyarakat.
Begitu banyak tatanan kehidupan masyarakat keagamaan di dunia NU.
Orang faham itu semuanya.
Bahwa tata krama itu masih ada.
Di kalangan mereka.
Tata krama mesti ditegakkan.
Dan tidak perlu diteriakkan terlalu banyak sebagai apa.
Meskipun boleh dalam kultur demokrasi boleh diteriakan seperti itu.
Sebenarnya menurut saya di negeri kita ini.
Kalau kita lihat negara negara yang dianggap paling demokratis seperti di Amerika Serikat misalnya.
Itu di negeri kita ini sudah menurut saya loh ya.
Saya sekali lagi tidak bicara kelompok mana pun.
Kita nggak akan temui penghinaan.
Kemudian orang bilang nanti kamu, misalnya ada rakyat Amerika yang demo terus bilang kepalanya Trump mau saya penggal.
Itu nggak ada.
Jadi ini menurut saya sudah bukan demokrasi.
Ini menurut saya sudah kebablasan.
Dan sayangnya seperti saya katakan terlambat.
Tapi menurut saya lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali.
Jadi secara kualitas kita tetap mundur ke belakang dong.
Kalau bagi oposisi mundur ke belakangnya karena pemerintah terlalu represi.
Bagaimana dengan kelompok pro demokrasi bahwa dengan kualitas kita berdemokrasi seperti ini?
Enggak.
Nggak mundur? Setback. Tidak.
Oh enggak, kita tuh tetap maju.
Tetap maju karena tetap berbicara dengan mengutamakan perspektif hukum.
Perspektif hukumnya.
Hukum itu tidak punya saudara.
Hukum nggak punya sahabat.
Siapa pun bisa dikenai, sahabat dikenai, apa yang bukan dikenai.
Siapa pun yang bukan sahabat juga dikenai.
Yang menjadi pokok.
Persoalan yang sekarang ini agak menyolok.
Itu kita ini tidak punya pemimpin nasional.
Yang ada itu pemimpin partai-partai.
Berteriak nanti dulu.
Mereka berteriak atas nama kelompok kelompok kecil itu.
Mana ada pemimpin partai yang berteriak.
Saya tidak peduli bahwa partai saya kalah.
Tetapi saya meneriakkan satu perjuangan nasional.
Tidak ada, mereka harus menang.
Dan memaksa diri untuk menang.
Dan memaksa diri bersyukur dan sebagainya.
Meskipun tahu itu syukur itu tidak relevan.
Tapi teriakannya macam gitu.
Nah, ada pemimpin nasional pada level seperti Pak Jokowi.
Dan ada beberapa orang.
Dan bahkan beberapa orang di luar panggung.
Di luar panggung pemerintahan.
Di luar papan catur politik.
Banyak, tetapi mereka tidak bersuara.
Pak Jokowi nyaris bersuara hampir sendirian.
Nah, tokoh-tokoh partai yang dihadapi tiap hari itu.
Itu pemimpin kabilah.
Maupun pendukung. Oh sama, sama. Kelompok kecil-kecil.
Tapi sekarang bagaimana kita menyelamatkan publik?
Menyelamatkan nalar publik.
Menyelamatkan persaudaraan kita.
Yang rasanya kok agak susah sekali.
Kalau saya buka handphone itu.
Itu kayaknya di Twitter isinya maki-maki.
Kebencian nggak pernah habis.
Bagaimana, apakah secara budaya kita punya imunisasi?
Atau vaksin yang bagus untuk menangkal itu?
Kita akan bahas, Kang Sob, kita akan bahas.
Usai jeda, kami akan segera kembali.
Kita akan menatap ke depan.
Kang Sob dan juga Pak Haidar.
Ini bagaimana, apakah
Kalau tadi kita, Anda lihat ini fenomena global.
Kombinasi racun A dengan racun B.
Bisa menghasilkan bom yang besar.
Yang bisa menjadi bom politik.
Bom sosial, bom budaya.
Tapi sebenarnya kita secara kultur.
Tadi kata Kang Sob kita masih selamat sebenarnya.
Dari bahaya-bahaya yang dikhawatirkan Pak Haidar.
Tapi sebenarnya kita punya.
Imunisasi yang cukup bagus nggak?
Vaksin atau daya tahan tubuh yang cukup bagus.
Untuk bisa menangkal racun-racun.
Bahaya itu sebenarnya? Ya.
Sebetulnya sih kalau kita kembali kepada.
Meskipun ini sesuatu yang kontroversial.
Mungkin Kang Sobari.
Bisa bicara lebih baik dari saya.
Saya kira yang disebut sebagai.
Budaya Nusantara itu ada.
Dan budaya kita itu bukan hanya di Jawa.
Sebetulnya kita bisa mengatakan.
Di seluruh Nusantara.
Itu budaya yang menekankan harmoni.
Artinya konflik diatasi, tapi.
Itu cara kita itu, Pak.
Saya kira itu cara kita.
Kalau kita lihat tradisi kita.
Di berbagai wilayah.
Di Pulau Jawa, di luar Pulau Jawa.
Mau ke Sulawesi.
Itu adalah sumbangan dari tradisi kita.
Bahkan agama-agama lokal.
Sebelum datangnya agama-agama besar.
Seperti agama Hindu, agama Islam, agama Nasrani.
Itulah sebetulnya menurut saya budaya kita ya.
Nah, tapi budaya ini.
Kalau tidak disiapkan wadah.
Yang melibatkan pendekatan struktural.
Katakanlah ini pendekatan kultural.
Struktural itu gimana?
Struktur termasuk law enforcement misalnya ya.
Kalau wadah struktural seperti keadilan.
Seperti penegakan hukum itu.
Budaya ini ya lemah.
Nggak punya dasar.
Makanya kalau datang, katakanlah kalau kita bicara dari segi agama ya.
Penghayatan keberagaman orang Nusantara itu.
Keberagamaan yang tadi saya bilang.
Penyelesaian konflik dengan damai.
Tapi kalau ini tidak dirawat.
Strukturnya juga tidak kuat.
Struktur ini saya anggap wadah.
Akibatnya datang pengaruh dari luar yang bertentangan dengan
Luar ini berarti.
Ya, dari budaya-budaya lain.
Yang sebetulnya apa namanya.
Saya tidak mengatakan.
Saya bukan chauvinistik mengatakan bahwa budaya Nusantara itu.
Lebih baik dari budaya lain.
Tapi setiap budaya itu punya ciri.
Dan hendaknya ciri itu dipelihara.
Bisa terjadi saling memberi makan.
Yang menyebabkan muncul keseimbangan.
Dan gejala dari luar ini menurut Anda semakin lama.
Semakin banyak dan semakin banyak dipercaya orang.
Semakin banyak karena itu tadi.
Karena ini ada satu semangat zaman.
Manusia modern itu makin tidak berdaya.
Informasi begitu banyak.
Social media yang mengantarkan berbagai macam.
Paham dan lain sebagainya.
Membuat orang tidak berdaya.
Akhirnya bukannya justru menjadi makin toleran.
Dia masuk ke dalam kepompong.
Itu yang memperkuat politik identitas dan lain sebagainya.
Agama yang menurut kita.
Termasuk menurut tradisi Nusantara ini.
Adalah sesuatu yang.
Menjadi pilar dari harmoni itu.
Sekarang justru orientasinya hukum dan politik.
Kalau sudah orientasinya hukum dan politik.
Itu ya, Pak Haidar ya? Pasti. Dan itu.
Menjadikan keadaan menjadi lebih parah.
Ini bagian terakhir yang ingin saya sampaikan.
Di negeri seperti di Amerika Serikat.
Ada Trump misalnya.
Tapi karena itu negaranya sekuler.
Orang tidak bisa membawa ramuan.
Keberagamaan yang model seperti ini.
Ke dalam politik.
Itu tidak akan terjadi hal hal seperti yang terjadi sekarang.
Nah, di kita ini.
Ada pengentalan identitas.
Ditambah dengan cara keberagamaan.
Yang menjadikan ramuannya menjadi lengkap.
Memiliki daya rusak menurut saya.
Bomnya sudah meledak atau hampir meledak?
Menurut saya sudah meledak.
Sudah meledak berkali-kali.
Tapi kita masih menghindar dari bom yang lebih besar.
Kang Sobari, dengan narasi tadi dari Pak Haidar Bagir.
Apakah judul kita?
Polarisasi, rekonsiliasi kayaknya agak.
Punya tantangan yang jauh lebih berat.
Dibanding 5, 10, 20, 30 tahun yang lalu.
Kita makin pandai.
Kita itu maksudnya rakyat Indonesia pada umumnya.
Sebenarnya makin matang.
Yang kelihatannya porak-poranda ini sebenarnya usaha.
Sebenarnya fenomena ya terpaksa untuk mematangkan demokrasi.
Oleh karena kita hanya kehilangan sedikit.
Di kalangan orang-orang yang telah matang secara kebudayaan.
Matang secara filosofi.
Itu belum lagi memiliki kesempatan untuk menghayati.
Suasana ini secara ning.
Mendalam dan mengendap.
Keseluruhannya mengendap itu tidak pernah.
Karena ini dikocok terus menerus.
Dan pengendapan belum terjadi.
Maka apa boleh buat.
Model perlawanan budaya kita.
Itu tidak dengan cara yang lain.
Selain menggunakan apa yang namanya.
Dalam pengertian ini kita bisa berkata.
hukum itu bagian dari kebudayaan

hukum itu bagian dari kebudayaan
Hukum itu bagian dari kebudayaan.
dan ketika law as culture dipakai

Itu memang satu-satunya cara.
Doa yang paling baik dalam hidup.
Orang yang nempeleng.
Orang kayak tokoh-tokoh yang ngejeki Jokowi tiap saat itu.
Tidak harus setiap saat. Saya juga dari Solo.
Kalau Pak Jokowi dari Solo.
Dan kita dari Solo emangnya kenapa?
Itu mau berantem gitu.
Pak Jokowi tidak bisa ngerangkul orang seperti itu.
Biarlah.
Mekanisme terbaik.
Dari cara hidup kebudayaan kita mengatur.

Itu nggak membuat pertentangan jadi makin hebat?
itu gak membuat pertentangan jadi makin hebat
Hukum adalah kesepakatan seluruh bangsa.
Ketika itu dipakai dan masih ada orang yang bawel.
ada orang yang bawel bahwa kita menangkapi
Hukum yang menangkap.
Dan Anda meminta ditangkap.
Perilaku Anda sudah tua tapi Anda menantang-nantang supaya hukum menangkap.
Bukan Pak Jokowi, bukan Pak Kapolri.
Yang nangkap itu hukum.
Oleh perilaku Anda sendiri yang melukai, menggores-gores tata harmoni kebudayaan.
Jadi law dan culture adalah Law as culture adalah apa namanya resep antibiotik untuk bisa menangani virus. Lowest culture.
Ya, mungkin salah satu obat dari macam-macam obat lain.
Mungkin ada obat lambungnya, ada obat macam-macamnya.
Tapi ini salah satu obat antibiotik.
Mungkin yang bisa meringankan penyakit kita. Kira-kira, betul.
Kita akan lihat nanti bagaimana perkembangannya.
Terima kasih Pak Haidar Bagir, terima kasih Kang Sobari.
Mudah mudahan ini bisa menjadi refleksi kita untuk menegakkan nalar.
Dan juga akal sehat kita, persaudaraan kita.
Instrumen hukum penting sekali dalam budaya Indonesia ternyata.
Tapi penegakan hukum juga bagian.
Dan harus saya kira disusul dengan upaya.
Rekonsiliasi yang betul betul direncanakan dengan baik.
Terutama para elit.
Dan juga nanti berpengaruh kepada masyarakat.
Jadi ini hendaknya dilihat sebagai tindakan sesaat.
Yang disusul dengan upaya upaya lebih jangka panjang untuk rekonsiliasi.
Elit yang bukan elit.
Itu Kang Sobari harus punya edisi sendiri untuk menjelaskan elit yang bukan elit tadi.
terima kasih kang sobari terima kasih pak yadar
Demikian layar demokrasi malam ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia.
Bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita.
Amat bergantung pada partisipasi Anda dalam merawat kembang kebebasan ini.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.